Ya, kita ke informasi lain, selama pembatasan sosial berskala besar, jumlah pengguna moda raya terpadu Jakarta turun secara signifikan.
Jika sebelumnya pengguna MRT Jakarta mencapai 90 sampai 100 ribu penumpang per hari, kini jumlahnya sekitar 5 hingga 6 ribu penumpang saja.
Untuk membantu mencegah penyebaran COVID-19, PT MRT membagikan juga masker gratis kepada para penumpang.
Selama 3 hari sejak Rabu 15 April, manajemen MRT Jakarta membagikan 3.000 masker setiap hari untuk penumpang.
Mereka yang boleh menerima masker adalah pengguna MRT dan setiap orang hanya boleh mendapat masker gratis satu kali selama periode pembagian.
Penumpang yang tidak mau menggunakan masker ditolak masuk ke stasiun MRT dan tidak diperbolehkan naik MRT.
MRT Jakarta telah membagikan 3.000 unit masker mulai dari hari Rabu,
Pembagian ini dilakukan di 5 stasiun, yaitu di Stasiun Bundaran HI, di Stasiun Dukuh Atas BNI, di Stasiun Blok MBCA, di Stasiun Fatmawati, dan di Stasiun Lebak Bulus Grab.
Dan 5 stasiun ini memang masih ada penumpang, walaupun jumlah penumpang kami sudah sangat berkurang sejak dilakukannya PSBB.
Tujuan dibagikannya masker secara gratis ini sebagai bagian dari program tanggung jawab sosial.
Perusahaan juga untuk mematuhi peraturan pemerintah.